Electronic sport atau yang lebih dikenal dengan e-sport telah menjelma menjadi lahan bisnis yang menggiurkan.
Atlet e-sport profesional bisa mengantongi hadiah uang ratusan juta rupiah dalam satu kali turnamen saja.
Namun kesuksesan menjadi atlet e-sport tak hanya bermodalkan kemampuan bermain komputer atau konsol saja.
Namun sayangnya informasi seputar atlet e-sport mobile ini sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa berita-berita kami juga dapat Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Technology and Gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri dan ingat, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Yang dari warnet itu kayak banyak ibarat kata pertandingan-pertandingan kecil gitu, turnamen rookie-rookie segala macam, terus saya ikutin terus gitu.
Pas dari saat itu, jadi ada yang pemain pro yang kenalin saya gitu.
Jadi kayak, oh ini lumayan nih, jago nih, oh tarik aja gitu.
Saya ditawarin, "Eh, mau nggak nih, gue kasih lu rumah, segala macam, fasilitas, digaji, lu cuma main Dota aja." Gitu.
Orang tua tuh tadinya tuh kayak ngelarang saya gitu, kayak, lu ngapain sih gitu, ini nggak ada masa depannya gitu.
Buat apa buang-buang waktu gitu, mendingan lu belajar gitu kan.
Tapi setelah waktu berlalu gitu, ketika saya pertama kali menang dalam kompetisi turnamen di Dota 2 ini.
Terus orang tua pun langsung kayak, oh ternyata bisa menghasilkan gitu.
Tergantung turnamennya yang di.
Juarain juga.
Ya sekitar 15-20 sih.
Kalau misalnya menang ya.
Kalau misalnya nggak menang ya segitu-segitu.
Tapi rata.
Latihannya tuh consist dari kayak kita belajar, analyze replay.
Terus habis itu kita ngelakuin praktek.
Jadi kayak ibarat kata kita scrim lawan orang lain.
Scrim tuh kayak tanding.
Saling latih strategi gitu.
Terus habis itu yang ketiga bahas lagi.
Jadi apa yang kita udah ngelakuin, apa yang salah, apa yang apa gitu.
Jadi total-total ya waktunya cukup lama sebenarnya.
Kalau konsis dari bahas sama analyze replay pasti lebih dari 10 jam sih harusnya.
Paling menentukan tuh kayak kerjasama ya.
Kerjasama sama satu pikiran gitu kayak.
Paling penting itu dalam satu game itu kayak kita.
Saling kerjasamanya itu kayak lebih bagus dari tim musuh gitu.
Terus sama kayak kita sama-sama punya satu pemikiran gitu.
Bagaimana cara menangin gamenya.
Itu sih menurut saya yang paling penting.

Selain skill gitu, passion juga butuh sih.
Kayak habis itu kayak orangnya harus punya goal gitu.
Kalau misalnya kita nggak ada goalnya,
Terus habis itu cuman leha-leha doang, kayak nggak rajin gitu juga nggak bakal bisa tembus.
Soalnya apa yang kita lakuin sama apa yang orang luar lakuin yang profesional itu beda jauh.
Jadi kayak ketaatannya, disiplinnya segala macam.
Kalau misalnya semuanya nggak ada itu, pasti nggak bisa jadi professional gamer.
Kalau menurut saya sih, saya harapannya ya Indonesia tetap bikin e-sport ini maju sih.
kayak yang dual gitu